Digital economy atau ekonomi digital merupakan sebuah istilah yang menjelaskan fenomena aktivitas perekonomian yang terjadi akibat adanya teknologi digital.
Memang ekonomi digital telah mengubah pola bisnis dari yang sebelumnya serba manual menjadi serba otomatis.
Salah satu contoh nyata adanya perubahan akibat ekonomi digital adalah memiliki toko tanpa harus memiliki bangunan fisik.
Nah, selain dari pelaku ekonomi, ekonomi digital juga telah bermanfaat bagi konsumen.
Ekonomi digital telah mengubah aktivitas ekonomi menjadi lebih cepat dan mudah.
Sebagai contoh, pemilik UMKM dapat menembus pasar nasional atau global lebih mudah melalui platform digital.
Pemerintah dan perusahaan swasta dapat membuka lapangan kerja lebih banyak bagi masyarakat.
Dan masyarakat juga dapat bertransaksi secara online.
Sebagai upaya untuk mendukung pertumbuhan ekonomi digital di tanah air,
Pemerintah tengah membangun sejumlah infrastruktur digital.
Untuk itu, pemerintah Indonesia di bawah direktif Presiden Bapak Joko Widodo.
Terus melakukan penggelaran pembangunan infrastruktur hulu digital.
Baik jaring tulang punggung, fiber optik.
Dan base transceiver station yang merata di seluruh wilayah tanah air kita.
Termasuk di dalamnya rencana pembangunan government cloud.
Pusat data nasional, pusat data pemerintah.
Dan terus mendorong pembangunan private cloud.
Pusat-pusat data privat, baik oleh perusahaan nasional Indonesia.
Pentingnya peran data dalam ekonomi digital.
Tak dapat dipungkiri.
Dengan adanya pertumbuhan ekonomi digital yang pesat,
Para pelaku industri dan konsumen memiliki kepentingan.
Untuk mengetahui tata kelola data pribadi.
Yang dilakukan oleh pemerintah dan perusahaan swasta.
Pemilihan prioritas yang terkait dengan data sangat cerdas.
Karena data menjadi komoditas penting.
Untuk informasi dan untuk mengambil berbagai keputusan.
Oleh karena itu, tata kelola data harus disusun.
Agar aman dan bermanfaat.
Penguasaan data berpegang pada prinsip untuk kehidupan yang lebih baik.
Bukan untuk mendominasi yang lebih lemah.
Meski pengembangan ekonomi digital memiliki nilai ekonomis yang tinggi,
Perlindungan data pribadi negara dan juga konsumen di Indonesia.
Bahkan Badan Siber dan Sandi Negara menemukan di tahun 2020.
Ada sebanyak 1,6 miliar serangan cyber di Indonesia.
Dan per Oktober 2022, BSSN telah menemukan setidaknya 800 juta serangan cyber di Indonesia.
Yang menargetkan peretasan data pribadi.
Tahun ini, KTT G20 mengangkat tiga agenda prioritas.
Yakni arsitektur kesehatan global yang inklusif.
Transformasi berbasis digital.
Dan transisi energi yang berkelanjutan.
Sebagai upaya untuk mengoptimalisasi pembahasan transformasi digital.
kementerian kominfo lakukan
Kominfo telah membentuk kelompok kerja Digital Economy Working Group atau DEWG.
DEWG akan membahas tiga topik agenda transformasi digital.
Yakni konektivitas pasca pandemi COVID-19.
Literasi dan talenta digital.
Serta pertukaran data lintas batas yang terpercaya.
Keberadaan akses digital saja tidak cukup.
Tetapi harus ini seperti logam mata uang ya.
Atau poin lah gitu. Ada dua sisi.
Nah, ini nggak bisa dilepas antara ketersediaan infrastruktur dan kemampuan menggunakannya.
Tidak bisa atau tidak mampu menggunakannya.
Maka tidak akan ada nilai tambah.
Sebaliknya, kalau kita bisa menggunakannya.
Tetapi infrastrukturnya nggak banyak, nggak merata.
Kesenjangan juga akan semakin lebar.
Jadi sekali lagi ini seperti koin dengan dua sisi.
Harus menjadi satu.
Maka itu, presidensi G20 yang akan digelar di Bali pada November 2020.
Menjadi momentum yang tepat untuk menentukan arah ekonomi digital dunia.